Untuk memulihkan ekonomi masyarakat akibat pandemi, pemerintah akan mendorong belanja kementerian lembaga hingga BUMN kepada sektor UMKM.
Selain itu, pemerintah juga akan melakukan revitalisasi maupun digitalisasi terhadap badan usaha milik desa atau BUMDes.
Agar dapat berkembang dan terhubung pada rantai pasok nasional.
dan sektor dukungan umkm sebesar rp sembilan puluh triliun
Rupiah atau mencapai lebih dari 47,75% dari total pagu anggaran.
Rencananya akan dilanjutkan pada 2021 mendatang. Dan prioritas pada kesehatan di tahun ini sekitar 87,5 triliun dan kesehatan di tahun depan juga akan dilanjutkan 24,4, 25,4 triliun.
Ini di luar dana KL, jadi khusus dana PEN.
Demikian pula perlindungan sosial yang tahun ini 203 akan dilanjutkan 110 triliun.
Demikian pula untuk korporasi maupun UMKM yang sekarang 123,46 triliun akan juga dilanjutkan 48,8 triliun.
UMKM yang dapat bertahan dan tumbuh di era pandemi ini adalah UMKM yang terhubung dengan platform digital.
Selain itu, untuk mendorong penjualan produk UMKM, pemerintah mendorong BUMN maupun kementerian dan lembaga untuk belanja produk UMKM.
Nah, ini kami mencoba membantu lewat belanja pemerintah, ya KL, dan belanja BUMN.
Nah, tahun ini saya kira ada 321 triliun.
Belanja pemerintah yang diarahkan untuk membeli produk UMKM.
Kami sedang dalam tahap bagaimana mempercepat proses pengadaan pemerintah ini dengan LKPP, termasuk juga platform digital untuk barang konsumsi yang pengadaan di bawah 50 juta. Nggak.
Sedangkan untuk menolong masyarakat desa selama pandemi, pemerintah menganggarkan dana desa untuk BLT desa sebesar 30. Dengan aset terbebas triliun rupiah.
selain blt desa programnya juga mencari pemerintah yang berpengaruh untuk membeli produk umkm
Program pemerintah untuk pemulihan desa sebagai bagian dari pemulihan ekonomi nasional antara lain revitalisasi maupun digitalisasi badan usaha milik desa atau BUMDes. Ini sayang sekali
Untuk pemulihan ekonomi luar biasa, jumlah BUMDes dari 74.953 desa kita sudah ada 41.065 BUMDes.
Nah, kita sementara meregistrasi itu dan kita akan lihat Ibu Bapak sekalian, mana BUMDes yang pemula, mana berkembang, mana yang maju, mana yang mandiri, mana yang sudah siap.
Nah, kami catat ada 20 ribu lebih BUMDes.
Yang sudah masuk pada siap untuk pada proses e-commerce, masuk pada platform digital.
Luar biasa sekali program pengembangan bisnis yang kita bisa lakukan bersama.
Selain untuk pemberdayaan ekonomi UMKM maupun desa, program PEN juga dialokasikan untuk sektor pendidikan.
Anggaran bantuan kuota internet siswa dan mahasiswa dianggarkan Rp6,73 triliun.
Sedangkan bantuan kuota internet santri dan guru serta bantuan tunai guru dianggarkan Rp3,85 triliun.
Pemerintah juga menganggarkan bantuan operasional pesantren dan pendidikan keagamaan senilai Rp2,387 triliun.
Dan bantuan pembelajaran dari pesantren sebesar lebih dari Rp211 miliar.